Kemudahan belajar online selama pandemi COVID-19 tidak dirasakan setiap anak di seluruh pelosok.
Negeri. Di Kabupaten Lebak, sejumlah siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Inten Jaya, Kecamatan Cimarga, Lebak,
Terpaksa mencari lokasi yang lebih tinggi demi mendapatkan jaringan internet yang baik untuk.
Mengakses mata pelajaran yang diberikan guru melalui aplikasi pesan grup WhatsApp. Setiap.
Hari di sini? Iya. Kenapa nggak belajar di rumah atau gimana? Karena nggak ada sinyal. Perjuangan mencari
Jaringan internet yang baik juga dirasakan sejumlah siswa di Kecamatan Banjarsari, Kabupaten Ciamis.
Tuti Alawiyah dan Julai, siswa kelas 9 SMP Plus Pasawahan Desa Pasawahan, Kecamatan Banjarsari, harus
Berjalan sekitar 1 km dari rumahnya ke lokasi dataran tinggi agar bisa mendapatkan.

Menurut Kepala SMP Plus Pasawahan, belajar sistem daring bagi siswa di pelosok sangatlah tidak mudah.
Jaringan internet dan perangkat menjadi kendala karena kebanyakan siswanya berlatar belakang.
Ekonomi rendah. Kondisi ini menuntut pengelola sekolah lebih sering mengontrol siswanya ke rumah.
Dengan sistem jemput bola karena.
Kerap kali guru pengajar kehilangan kontak dengan siswa hingga beberapa hari. Sekolah Pasawah SMP Plus.
Pasawahan ini kan berada di pesisian Kabupaten Ciamis, di ujung Kabupaten Ciamis, ada di pedesaan. Nah, jadi untuk alat komunikasi dan
Yang lain-lain itu yang menjadi kesusahan karena di siswa kami memang itu kebanyakannya siswa yang.
Tidak mampu. Pengelola sekolah maupun siswa berharap pandemi segera berakhir dan proses belajar bisa kembali.
Normal. Tim Liputan, CNN Indonesia.